Ya, secara legal sebenarnya penumpang taksi online mendapatkan perlindungan hukum.
Bila terjadi satu kerugian seperti kecelakaan atau kejahatan.
Tapi tetap Anda harus waspada saat menggunakan taksi online.
Agar bisa terhindar dari kejadian buruk.
Berikut kami berikan tips aman menggunakan taksi online.
Beberapa di antaranya harus Anda ketahui ya.
Pastikan plat kendaraan dan foto pengemudi sesuai dengan yang tertera di aplikasi.
Ini sering ditemui juga ya pada saat kita mendapatkan satu driver yang ingin mengantarkan kita.
Kemudian plat kendaraannya tidak sesuai, mereka mengatakan bahwa kendaraan yang mereka daftarkan sedang diservis nih.
Setuju. Atau juga fotonya.
Nah, jadi jangan juga sungkan ya untuk melihat foto pengemudi dicocokkan dengan foto yang ada di aplikasi.
Karena kalau misalnya tidak sesuai berarti pengemudinya itu mengemudikan mobil yang lain.
Nah, ini.
Jadi harus hati-hati pemirsa. Kita harus inilah sedikit agak rewel ya demi keselamatan kita sendiri juga.
Kemudian yang paling penting juga, ini selalu saya lakukan nih.
Kalau menggunakan transportasi umum ya, seperti taksi ataupun juga taksi online.
Anda gunakan smartphone Anda, lalu foto identitas pengemudi dan juga plat nomor ke orang terdekat.
Ya, in case terjadi sesuatu.
Itu tinggal screenshot sebetulnya ya dari aplikasi tersebut.
Selanjutnya, ada juga hal yang harus Anda perhatikan dan pastikan.
Tidak ada orang lain di dalam mobil.
Nah, karena penumpangnya hanya Anda, kecuali Anda menggunakan satu fitur untuk sharing ya.
Tapi nampaknya lebih baik, lebih aman jika Anda menggunakannya itu sendiri.
Jadi lihat kiri kanan depan belakang ya.
Nah, kemudian juga bawa alat pertahanan ya.
Sekarang ini kan ada juga ya semprotan merica itu ya yang bisa juga kita bawa.
Dan sekarang sudah dijual juga.
Itu harganya murah kalau tidak mahal.
Tapi yang memang sehari-harinya.
Anda yang menggunakan taksi online ataupun juga taksi yang lain ya.
Lebih baik membawa alat semprotan merica misalnya.
Pastikan alat pertahanan yang Anda bawa tidak melanggar hukum.
Selanjutnya juga Anda harus tetap terjaga selama perjalanan.
Jangan sampai Anda tertidur.
Karena ya kejahatan terjadi karena ada kesempatan.
Itu dia sih.
Anda juga harus memastikan rute perjalanannya benar.
Sampai tempat tujuan.
Nah, kemudian juga ini nih ya.
Anda harus berani untuk menolak jika disarankan mengambil rute jalan yang asing.
Kadang-kadang pengemudinya suka memberikan saran ya.
Dengan modus seperti itu, misalnya lewat jalan sini saja lebih cepat.
Atau wah ternyata jalan yang biasa kita ambil itu macet.
Nah, harus hati-hati juga nih.
Dilihat betul tidak macet atau tidak ya.
Kan Anda bisa menggunakan banyak aplikasi untuk mengecek benar atau tidaknya macet.
Satu rute jalan ya.
Tuh, jadi memastikan kita harus pintar-pintar juga ya.
Dan tentu saja tidak semua pengemudi taksi online itu jahat.
Tapi tetap Anda harus mempersempit peluang kejahatan itu.
Kapan pun yang bisa menimpa Anda.
Kuncinya tetap waspada.
Harus seperti itu zaman sekarang ya. Itu dari kita ya.
Dan tentu juga ini.
Harusnya juga membuka perhatian dari para pemilik aplikasi ya.
Untuk bisa melakukan proses screening terhadap para pengemudinya.
Karena ini kan membawa manusia.
Kalau mau bawa barang tentu berbeda.
Masalah, tapi ketika membawa manusia.
Maka proses screening seharusnya tidak cukup hanya dengan mendaftarkan lewat aplikasi.
Atau tanpa ada tatap muka.
Karena harus ada wawancara.
Agar bisa dilihat juga secara psikologis.
Apakah bisa melayani penumpang atau tidak.
Karena kalau ada indikasi macam-macam ya.
Itu kan bisa terlihat dalam wawancara tatap muka.